Masih dari Jakarta, pelanggaran pengendara roda 2 di Jalan Layang Nontol Kasablanka masih kerap terjadi.
Bahkan minggu lalu ada sebuah video yang menunjukkan ratusan motor yang berputar balik karena ada razia di ujung jalan layang menjadi viral.
Sejak pertengahan tahun 2017, Ditlantas Polda Metro Jaya bersama dengan Dinas Perhubungan Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Kembali menggalakkan sosialisasi larangan sejumlah kendaraan untuk melalui jalan layang non-tol Kasablanka.
Tanah Abang dan juga sebaliknya, terutama bagi pengendara roda 2 seperti sepeda ataupun sepeda motor.
Namun hingga Maret 2018 pelanggaran masih saja terjadi.
Banyak para pengguna sepeda motor dan juga sepeda yang melanggar peraturan ini.
Padahal bagi para pelanggar, mereka akan dikenakan sanksi sebesar Rp500.000.
Sebenarnya di kedua jalur memasuki jalan layang nontol Kasablanka telah terpasang rambu larangan.
Namun menurut data dari Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya,
Pada Sabtu 3 Maret tercatat pelanggaran roda 2 yang cukup tinggi.
Tercatat ada 903 pelanggaran dan 361 di antaranya bahkan melakukan pelanggaran berbahaya.
Dengan berputar balik untuk menghindari penindakan.
Diperkirakan jumlah pelanggaran yang dilakukan antara Senin hingga Jumat jauh lebih tinggi.
Setelah kami evaluasi ini ada beberapa faktor.
Pertama, masih kurang disiplinnya daripada masyarakat pengguna jalan.
Yang kedua juga jalan pintas yang dilakukan.
Di mana tidak mau repot-repot menggunakan jalan arteri, langsung menggunakan jalan lain non tol.
Salah satu upaya Dirlantas Polda Metro Jaya untuk mengatasi pelanggaran adalah dilakukannya Operasi Keselamatan Jaya.
Operasi ini rencananya akan dilakukan antara tanggal 5 hingga 21 Maret.
Razia operasi dilakukan oleh kepolisian apabila kegiatan kepolisian itu tidak cukup.
Bagus, tidak efektif.
Jadi karena adanya kegiatan rutin ini yang kurang efektif, makanya dilakukan operasi kepolisian.
Adapun penerapan peraturan ini masih menuai pro dan kontra di kalangan pengendara.
Kenapa menurut Mas?
Ya udah ada peraturan perdanya kok.
Sebenarnya sih bolehin aja, Mbak.
Karena mengatasi kemacetan ya lebih bagus ikutin aja jalan layangnya.
Karena kan kalau lewat bawah kan macetnya parah banget tuh.
Kalau saya sih, kalau bolos sih ya senang.
Supaya cepat sampai tujuan gitu.
Kalau kata saya sih jangan ya, Mbak.
Jadi tuh kayak bahaya gitu kalau motor.
Kecepatan kan nggak sama, mobil nggak sama.
Nanti kalau motor nggak bisa menyamai kecepatan mobil itu kan bahaya.
Kayak kita takutnya takut keserempet atau gimana.
Soalnya kan kalau udah di atas sana pasti ngebut-ngebut gitu.
Jadi.
Kendaraan roda 2 dilarang melalui jalan layang non-tol Kasablanka karena sejumlah alasan.
Salah satunya adalah karena tinggi jalan layang yang mencapai 18 meter.
Pengendara roda 2 beresiko terkena terpaan angin kencang yang berbahaya bagi keselamatan.
Selain itu, laju kendaraan roda 4 yang tinggi meningkatkan resiko kecelakaan pada pengendara roda.
Mumtazah.